Merupakan kuasa hukum Rocky Gerung. Mengapa?
Statement Anda sebelum-sebelumnya ini soal.
Berpikir ya? Cara berpikir. Jalan berpikir. Cara berpikir. Cara berpikir, oke. Iya. Iya. Iya, jadi ya ini bukan sekedar bela Rocky, ini membela cara berpikir.
Yang dilakukan itu, dia bukan kegenitan menjelang pemilu.
Rocky itu orang yang dikenal sebagai edukator.
Dia sudah 30 tahun lebih, sejak pertengahan 80-an dia sudah banyak terlibat.
Pada sekolah-sekolah ilmu sosial, ngedidik orang-orang, aktivis-aktivis.
Membantu para pengacara publik.
Jadi bergaul dengan para pemikir.
Jadi dia hari ini dia bukan cari nafkah, nongol di panggung-panggung, ke mana gitu, bukan.
Dia memang orang yang mengajar di kelas gitu.
Dulu orang menganggap atau sering melihatnya di lewat kelas-kelas terbatas.
Hari ini kelasnya kelas bangsa.
Karena menurut saya memang itu wajar ya dengan kapasitas dia hari ini.
Yang kedua menurut saya gini, dengan edukator dia ada yang dia sampaikan.
Dia bukan dosen seperti di kampus yang terikat pada undang-undang pendidikan.
Atau dilindungi oleh undang-undang pendidikan karena mengajar mata kuliah, bukan.
Dia mengambil pada satu substansi dan jantung dari yang namanya edukator.
Yaitu mengajak orang yang beresonansi dengan dia.
Untuk berpikir dengan satu kerangka metodologi.
Nah, itu yang dia sering sampaikan.
Sejumlah kelas, diskusi, ngobrol, bahkan ngobrol pun dengan dia.
Dia punya kerangka, dia bukan orang yang mau membicarakan apa pun kayak Mr. Google, bukan.
Dia punya kerangka dalam melihat sesuatu.
Dan dia sangat update melihat fenomena atau fakta.
Nah, itu yang dia lakukan.
Terus ada pertanyaan bahwa dia dekat atau nanti ada Andre di situ.
Mungkin Andre bisa jawab.
Tapi kalau dari pandangan saya, dia orang yang masih netral, masih independen.
Bahwa dia terakhir bahkan nongol sama Prabowo atau dia banyak diundang di kelompok.
Ya karena kelompok 01-nya tidak pernah ngundang dia.
Nggak pernah diundang aja udah telinganya pada panas denger si siapa nih, si Rocky Gerung, apalagi diundang barangkali.
Tapi Rocky bukan orang yang takut, tidak mau hadir, tidak.
Dia akan ada ini karena dia punya kerangka, punya prinsip.
Punya alur cara berpikir atau mengunyah sesuatu dalam ruang diskusi kayak gitu. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.